Dalam memberikan dan meningkatkan pelayanan kesehatan kepada masyarakat, Rumah Sakit Mayapada Jakarta Selatan melalui Center of Excellence Allergy and Immunology meluncurkan layanan Mayapada Autoimmune Center Indonesia.
Dan layanan ini didukung dengan fasilitas dan peralatan medis lengkap serta dokter-dokter yang ahli di bidangnya.
Rumah Sakit Mayapada, Jakarta Selatan, Sabtu pagi meluncurkan layanan Mayapada Autoimmune Center Indonesia.
Peresmian berlangsung di Rumah Sakit Mayapada Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Layanan yang pertama di Indonesia fokus menangani berbagai jenis penyakit autoimun dari anak-anak hingga dewasa.
Penyakit autoimun sendiri adalah kondisi ketika sistem sel pertahanan tubuh melawan serangan luar terganggu.
Secara keliru menyerang sel sehat normal dalam tubuh.
Profesor Dr. Dr. Iris Rengganis SPPD KAI selaku tim dokter inti Mayapada Autoimmune Center mengatakan,
Untuk menjawab kebutuhan ini, Mayapada Hospital hadir dengan Mayapada Autoimmune Center sebagai pusat layanan terpadu.
Dengan layanan terbaik dan komprehensif.
Iris juga menambahkan, untuk meningkatkan pelayanan bagi masyarakat dalam pemeriksaan medis.
Di Mayapada Hospital ini telah dilengkapi fasilitas.
Dan peralatan medis yang lengkap untuk menunjang diagnosis dokter.
Tujuannya adalah untuk membantu penyintas penyakit autoimun secara komprehensif dan secara holistik. Artinya pelayanan yang lengkap.
Sesuai dengan disiplin. Dan kita di Mayapada Hospital Jakarta Selatan sekarang sudah siap untuk melayani pasien-pasien autoimun di seluruh Indonesia dengan fasilitas yang cukup lengkap ya.
Kondisi yang lengkap, ya, dokter-dokter yang multidisiplin. Sekali.

Disertasi.
Oke.
Sementara itu, Dr. Victorius Kuludong MM.
Selaku Direktur Mayapada Hospital Jakarta Selatan mengatakan,
Setelah pandemi COVID-19, Indonesia tidak memiliki layanan autoimun.
Karena itu, hadirnya Mayapada Autoimmune Center.
Untuk memudahkan dan melayani masyarakat.
Yang ingin mengetahui apakah dirinya autoimun atau tidak.
Pada Hospital saya melihat bahwa di rumah sakit ini.
Dokter-dokternya lengkap, alergi imunologi lengkap.
Dokter-dokternya bukan hanya lengkap, tapi terkenal di Indonesia.
Berharap dan satu-satunya layanan autoimun.
Semua masyarakat Indonesia tidak sibuk lagi.
Kalau saya sakit autoimun berobatnya ke mana?
Mereka udah tahu satu titik.
Di mana oh Mayapada ada pusat autoimun, baik anak.
Efeknya kalau sakit autoimun.
Pilihannya hanya satu, datang ke Mayapada.
Karena secara terintegrasi dia akan diobati.
Kedua, kalau dia belum mengetahui, belum memiliki pengetahuan tentang autoimun.
Dia bisa bergabung dengan.
Klub Autoimun Mayapada, komunitas Autoimun Mayapada.
Untuk sharing ilmu, sharing pengalaman.
Supaya dari dia sakit, dia tidak sendiri.
Dia mendapat dukungan dari komunitas.
Di samping otomatis keluarganya sendiri juga harus ikut mensupportnya.
Penyakit autoimun sendiri mulai dikenal masyarakat Indonesia.
Pasca pandemi COVID-19 melanda Indonesia.